Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri, bakal calon Presiden Ganjar Pranowo dan juga Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Akan memberikan pengarahannya dalam pembukaan Rapat Kerja Nasional 4 PDIP di GI Expo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Hal ini disampaikan oleh Sekretaris Jenderal PDIP Hasto Kristiyanto saat meninjau gladi kotor Rakernas pada Kamis sore.
Rakernas 4 PDIP berlangsung pada Jumat 29 September hingga Minggu 1 Oktober 2023 di JIExpo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Rakernas dengan tema Kedaulatan Pangan untuk Kesejahteraan Rakyat ini disebut oleh Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.
Akan dihadiri oleh sekitar 4.000 petani dan nelayan dari seluruh Indonesia.
Selain itu akan ada pidato atau sambutan politik dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Bakal calon Presiden Ganjar Pranowo dan juga Presiden Republik Indonesia.
Joko Widodo di pembukaan Rakernas pada Jumat siang. Mana tradisi rapat kerja nasional, Ibu Megawati Soekarnoputri akan menyampaikan pidato politik dan kemudian beliau juga akan menyampaikan pidato secara tertutup di dalam menggembleng.
Seluruh kader partai. Pidato politik pada saat pembukaan Rakernas akan dilakukan secara terbuka. Termasuk Mas Ganjar akan menyampaikan pidato juga? Betul sekali, jadi Pak Ganjar Pranowo sebagai calon presiden dari PDI Perjuangan yang juga sangat memahami.
Dan dulu beliau ini kan menjadi pengurus diklat.
Itu ikut melakukan sosialisasi dan juga perumusan konsepsi tentang pentingnya membangun pangan dengan cara-cara berdikari.
Bapak Presiden Jokowi juga akan menyampaikan sambutannya.